Mendekati Hari Raya Idul Adha menjadi berkah tersendiri bagi perajin tusuk sate dari bambu yang berada di Dusun Sedamar, Kecamatan Sumobito, Jombang.
Kapasitas produksinya mengalami peningkatan dari yang biasanya 1,5 kuintal menjadi 2,5 kuintal tusuk sate.
Proses pembuatannya pun cukup mudah, yakni bambu yang telah dipotong sesuai ukuran kemudian dimasukkan ke dalam mesin pencetak tusuk sate, kemudian di oven, dipoles, dan selanjutnya diperuncing.
Tusuk sate yang telah dikemas ini nantinya tidak hanya dikirim ke kawasan lokal Jombang saja.
Melainkan hingga Surabaya.
Tak hanya tusuk sate, jelang Idul Adha, produsen arang berbahan batok kelapa juga ketiban rezeki.
Selasa pagi, salah satu produsen arang di Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban terlihat sibuk.
Mereka harus menyiapkan pesanan arang batok kelapa yang terus datang sejak sebulan terakhir.
Produksi arang batok kelapa dilakukan dua kali dalam seminggu dengan total 8 ton arang batok kelapa.

Adha seperti sekarang, seluruh arang hasil produksi dapat habis terjual dengan harga Rp10.000 per kilogram.
Terdapat berbagai jenis arang yang dibuat, namun arang batok kelapa lebih digemari karena menghasilkan panas merata dan tahan lama.
Sehingga cocok untuk bakar sate maupun bakar ikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.